Kita pulang yuk. Enggak. Aku mau nungguin Sita di sini. Nanti kalau suratnya sampai.
Terus dia capek-capek.
Sini. Ya akunya nggak ada, kasihan dia. Udah hampir maghrib. Kamu nggak capek?
Kamu nggak lapar? Kalau buat Sita aku nggak ada capeknya.
Warna lain nggak?
Kayak suara Dewi.
Teteh pergi aja dulu temenin teman Teteh.
Ntar biar aku yang jelasin sama Bibi.
Kamu kok bisa sampai sini?
Udah lah, Wi.
Nggak usah dibesar-besarin.
Pipinya aku nggak apa-apa kan?
Masih ada yang lebih penting.
jadi masalah yang waktu itu kamu ceritain
kamu bisa jelasin
Kamu bingung kamu keluar dari rumah apa enggak.
Akhirnya kamu ambil keputusan kamu keluar dari rumah.
Aku memang harus pergi, Sat.
Udah waktunya aku pergi.
Itu keputusan yang udah aku ambil.
Tapi kamu pergi tanpa memperdulikan keadaannya Andre, Wi.
Sebetulnya mau kamu apa sih?
Kamu hanya ingin mempermainkan Andre.
Di saat dia jatuh, kamu datang dengan membawa harapan.
Dan setelah dia naik, kamu menjatuhkan dia lagi.
Kamu tahu, Wi, perbuatan kamu ini hanya membuat Andre lebih parah.
Tega banget kamu.
Tapi aku nggak mungkin ngerubah keputusan aku.
Masalahnya terlalu rumit, Sat.
Kamu pasti gak bakal ngerti.
Mana bisa aku ngerti kalau kamu nggak cerita?
Berarti selama ini aku menilai kamu benar dong.
Kamu melakukan semua ini hanya demi uang.
Setelah kamu mendapatkan uang, kamu pergi.
Masya Allah, Sat.
Ini nggak ada hubungannya dengan uang.
Udah lah, Wi.
Seperti kata kamu kan?
Nggak ada yang perlu dijelasin lagi.
Aku juga gak akan pernah ngerti sama orang yang so baik melakukan semua ini hanya demi uang.
Gak akan pernah, Wi.
Tunggu, kamu salah.
Jadi rumit seperti ini sih?
Tega banget sih dia ngelakuin ini sama Andre.
Apa dia nggak punya perasaan?
Seandainya dia mau cerita kan nggak bakal seperti ini.
Tapi aku nggak mungkin ngerubah keputusan aku.
Masalahnya terlalu rumit, Sat.
Kamu pasti gak bakal ngerti.
Tunggu dulu deh.
Kalau benar-benar dia melakukan demi uang, kenapa tadi dia mesti nangis?
Apa aku terlalu terburu-buru menilai dia?
Jangan-jangan aku telah.
Masya Allah. Dewi itu kan gadis baik. Masa aku tega
Aku harus minta maaf sama dia.
Mudah-mudahan dia masih di sana. Ya Allah.
Semua yang Dewi lakuin pasti aja salah.
Padahal Dewi cuma ingin bikin keputusan yang benar.
Dan bikin ibu tenang.
Dewi, kamu masih di sini kan?
kamu balik lagi
Seharusnya aku nggak perlu marah-marah.
Tapi sepenuhnya ini semua nggak salah aku juga sih.
Seandainya aja kamu mau cerita, aku nggak perlu kasar sama kamu.
Jadi sekarang kamu juga harus minta maaf sama aku.
Sekarang kamu ceritain kenapa kamu harus keluar dari rumah.
Sekarang ibu kamu ada di Jakarta, Wi.
Iya, Sat. Aku harus ngurus ibuku yang sakit-sakitan.
Dan aku nggak dikasih izin tinggal di rumahnya Andre.
Soalnya menurut ibu, nggak pantas kalau aku tinggal di rumah seorang laki-laki.
Tapi nggak ada hubungan apa-apa.
Kamu cuma jagain Andre aja supaya dia nggak makin depresi.
Coba deh kamu jelasin lagi sama ibu kamu. Aku rasa dia mau ngerti.
Aku nggak mungkin mengesampingkan ibuku dan mengutamakan Andre.
Ibu adalah orang yang paling penting buat aku, Sat.
Berarti kita nggak bisa ketemu lagi dong, Wi.
Aku pasti kehilangan kamu.
Kamu kenapa, Sat?
Aku nggak apa-apa, Wi. Aku cuma kasihan aja sama Andre.
Bye.
Andre.
aku pasti kasihan
aku pasti kasihan
Mau nungguin Sita di sini.
Nanti kalau suratnya sampai, terus dia capek-capek ke sini.
Akunya nggak ada, kasihan dia.
Udah hampir maghrib.
Kamu gak capek?
Kamu gak lapar?
Kalau buat Sita aku nggak ada capek.
Kalau kamu mau pulang duluan, kamu pulang aja nggak apa-apa.
Aku nunggu di sini.
Sekalian bilang sama orang rumah aku kalau aku masih nunggu Sita di sini.
Kamu sendirian, Andrenya mana?
Tante, saya benar-benar minta maaf, Tante.
Saya udah berusaha untuk ngajak Andre pulang.
Dia mau nungguin Sita di tempat kenangan mereka.
Aduh, Andre, kenapa kayak gini sih?
Kalau sampai terjadi apa-apa gimana?
Udah, Tante nyusul aja ke sana.
Tante tenang dulu.
Pare dapetnya konde.
Aku lama-lama capek lihat kelakuan si Andre.
Makanya dari awal kan aku udah gak setuju.
Kalau Dewi masuk rumah ini.
Akan memperkeruh dan memperburuk keadaan.
Andri bukannya sembuh.
Mukanya jadi baik.
Malah jadi makin gila, makin error.
Kita bedak-bedakin, kita poles.
Makanya udah paling betul.
Masukin Andre ke rumah sakit jiwa.
Dia depresi, ngerti nggak kamu?
Pakai perasaan sedikit.
Dia nggak gila, dia kehilangan belahan jiwa.
Kamu tuh jaga mulut kenapa sih?
Kalau orang nggak minta pendapat, kamu nggak usah ngomong.
Mendingan kamu diem aja.
Daripada bikin orang marah.
Kepala batu jualan bensin.
Mau bantu kok malah dikuliahin.
Sita pasti datang.
Sita pasti datang.
Aku sini.
Kamu pasti datang ya.